Aksi kekerasan geng gadis remaja terhadap seorang remaja putri terekam kamera ponsel.
Rekaman video ini pun kemudian beredar dan viral di media sosial.
Video itu menayangkan seorang remaja putri menjadi bulan-bulanan gadis lainnya.
Di area pedestrian Kebun Raya, Jalan Jalak Harupat, Kota Bogor, Jawa Barat pada 26 Juni lalu.
Selain dirundung, korban juga dianiaya oleh para pelaku.
Selasa siang, orang tua dan korban perundungan melapor ke kantor Polresta setempat.
Dari hasil pemeriksaan awal, gadis berusia 15 tahun berinisial FC itu.
Diketahui menderita luka memar dan lebam di bagian kepala serta trauma berat.
Sementara pihak kepolisian terus menyelidiki dengan memeriksa sejumlah saksi terkait.
Polisi juga masih mengumpulkan barang bukti.
Terkait guna menyimpulkan kronologis dan motif kejadian itu.
Untuk saat ini Polresta Bogor Kota telah menerima laporan masyarakat terkait hal tersebut.
Kemudian saat ini kami sedang mendalami bagaimana kronologis ceritanya.
Dan juga terkait dengan saksi-saksi dan juga barang bukti yang ada.
Kasus ini masih ditangani unit PPA Satreskrim Polresta Bogor Kota.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.